Kita ke sorotan lainnya, Saudara. Presiden terpilih 2024 Prabowo Subianto menghadiri halal bihalal pengurus besar Nahdlatul Ulama pada Minggu sore.
Dalam pidatonya, Prabowo mengucapkan terima kasih kepada pengurus besar Nahdlatul Ulama karena berkomitmen mendukung pemerintahan mendatang.
Di hadapan keluarga besar dan pengurus Nahdlatul Ulama, Presiden terpilih Prabowo Subianto juga menyebut peran Presiden Jokowi dalam persiapkan Prabowo untuk maju di Pilpres 2024.
Prabowo juga mengaku dirinya tidak akan maju dalam kontestasi Pilpres 2024 lalu jika tidak mendapat restu Jokowi.
Saya terang-terangan mengatakan saya maju apabila saya direstui dan didukung oleh Pak Joko Widodo.
Dan untuk itu saya akan sampaikan di sini betapa besar Pak Joko Widodo menyiapkan saya.